Gunung Agung telah memasuki fase kritis sebarkan abu vulkanik dan saat ini diperkirakan akan bergerak dari selatan ke timur.
Sebelumnya sebaran abu vulkanik banyak ke arah selatan sehingga mengganggu aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Denpasar.
Namun sejak Rabu malam, status sebaran abu sekitar Ngurah Rai telah dikatakan aman.
Sebaran abu vulkanik di kawasan Bali diperkirakan akan bergerak ke arah Lombok dan sekitarnya.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika kemudian mengimbau masyarakat Lombok untuk berjaga-jaga.
Debu vulkanik yang ada di sekitar Bali yang awalnya dari barat ke timur menuju ke arah selatan ataupun barat daya.
Sehingga kondisi tersebut menyebabkan Bandara Ngurah Rai kemarin sempat ditutup.
Namun saat ini sudah dapat beroperasi kembali sejak semalam.
Dan seperti yang kita lihat di layar, BMKG mendeteksi untuk saat ini sebaran
Debu vulkanik dari Gunung Agung statusnya adalah menuju ke arah timur.
Jadi kita bisa lihat di sini kisaran ataupun area yang akan terdampak diperkirakan nanti akan kembali bergeser menuju ke sekitar wilayah Lombok.